Dua kelompok warga saling serang di Jalan Manggarai Utara.
Tebet, Jakarta Selatan pada Senin sore.
Tanpa diketahui sebabnya,
Dua kelompok ini berusaha saling memukul mundur.
Menggunakan batu, kayu, petasan, hingga senjata tajam.
Sejumlah anggota polisi yang datang ke lokasi.
Langsung membubarkan tawuran.
Warga sekitar menuturkan.
Aksi tawuran sangat mengganggu dan membahayakan.
Ya warga ya. Iya, Pak, warga nggak tahu.
Bapak lagi melintas.
Lagi mau.
Merasa keganggu nggak Pak dengan adanya tawuran ini Pak?
Ya, rumah saya keganggu.
Nggak usah keganggu ya.
Harapannya seperti apa, Pak?
Ya harapannya ya nggak itu apa tuh.
nggak ada tauran
Nggak ada tawuran gitu.
Anggota polisi dari Polres Metro Jakarta Selatan.
Langsung menyisir lokasi Senin malam.
Metro Jakarta Selatan.
Kombes Aziz Andriansyah.
Polisi menangkap sejumlah orang yang diduga terlibat tawuran.
Sempat terjadi perdebatan antara polisi dan warga.
Yang berusaha menutup-nutupi para pelaku tawuran.
Polisi ada dua orang.
Kita sedang upaya penyelidikan dan penyidikan ya. Belum, sedang kita cari ya. Orang-orang yang ditangkap langsung dibawa.
Ke Mapolres.
Jakarta Selatan untuk diperiksa. Tim Liputan.
Seorang wanita ditangkap petugas lapas Kadungpane Semarang saat mencoba menyelundupkan 7 paket sabu
Ya, agar tidak